Dari sejumlah video menjadi viral di media sosial.
Terlihat ribuan warga berkerumun membanjiri lokasi wisata Taman Anggur Kukulu.
Yang berada di Pangaden Barat, Subang, Jawa Barat.
Ribuan warga tersebut datang ke lokasi wisata untuk menyaksikan konser musik berkedok silaturahmi.
Yang menghadirkan sejumlah penyanyi kenamaan yang digelar penyelenggara di lokasi wisata itu.
Seperti diketahui, acara hiburan musik tersebut diadakan pada Minggu 30 Januari.
Menanggapi hal itu, Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Subang.
Menjatuhkan sanksi kepada pihak pengelola lokasi wisata setelah melakukan rapat koordinasi Satgas.
Namun sayang, sanksi yang dikenakan hanya penutupan sementara pada 1 sampai 3 Februari.
Padahal rekaman video yang menjadi viral itu.
Menunjukkan adanya potensi munculnya klaster atau transmisi lokal penyebaran COVID-19.
Awalnya izin yang dikeluarkan pihak kepolisian untuk silaturahmi dan pentas seni.
Namun karena menghadirkan grup musik yang sedang digandrungi, ribuan warga membanjiri.
Terjadi penumpukan banyak orang, terjadi kerumunan.
Sehingga mendapat banyak reaksi masyarakat.
Atas ini Satgas sudah melakukan rapat.
Kita tidak ingin.
Hal serupa terjadi lagi di tempat-tempat yang lain.
Sehingga Satgas memutuskan untuk memberikan sanksi, yaitu penutupan sementara tempat wisata.
Selain itu, Satgas mengingatkan pengelola lokasi wisata dan tempat hiburan agar menahan diri selama pandemi ini.
Sebab dikhawatirkan terjadi lagi lonjakan jumlah kasus COVID-19.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.